Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Pemprov Jawa Tengah.
Halo, selamat pagi pemirsa. Selamat datang di Insiders yang dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Tengah.
Dan bersama saya Diana Dwika, salah satu kunci penting untuk pembangunan negara.
Dan juga peningkatan kesejahteraan masyarakat menurut organisasi PBB.
Atau UNWTO adalah pengembangan sektor pariwisata sebagai sektor unggulan.
Dan untuk itu, sebagai provinsi yang memiliki berbagai destinasi wisata unggulan.
Yang telah ditetapkan sebagai kawasan strategis pariwisata nasional.
Atau KSPN, pemerintah Provinsi Jawa Tengah terus berbenah dalam pengembangan destinasi pariwisata.
Dan kita akan membahas mengenai 1000 pesona wisata Provinsi Jawa Tengah.
Dan telah bersama saya Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Tengah, Dr. Insinyur Sri Puryono KSMP.
Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih telah meluangkan waktu untuk hadir bersama kami di CNN Indonesia.
Pak Sri Priyono, ketika kita berbicara mengenai pariwisata di Indonesia,
Memang tidak dipungkiri bahwa pesona Indonesia sudah mendunia dengan keberagaman corak budaya tersebar dari Sabang hingga Merauke.
Nah, saya ingin memulai perbincangan kita dengan pertanyaan yang sangat sederhana dulu nih.
Pak, apa yang membuat kita harus menjatuhkan hati, menentukan pilihan untuk memilih Jawa Tengah sebagai destinasi wisata kita? Ya.
Terima kasih sebelumnya kepada CNN bahwa 1000 pesona wisata di Jawa Tengah ini menjadi pilihan dari CNN.
Saya kira sederhana saja bahwa Jawa Tengah itu mempunyai potensi wisata yang luar biasa.
Baik itu wisata alam, wisata buatan, wisata budaya, wisata minat.
Khusus, bahkan wisata religi pun di Jawa Tengah itu sudah ada dan lengkap.
Untuk itu apa yang disampaikan Mbak Diana tadi tentang Jawa Tengah ini luar biasa.
Kurang lebih ada 621-an. 621 potensi wisata yang tersebar di sana ya Pak ya?
Betul. Misalnya di sana ada Borobudur, kemudian ada Dieng, kemudian juga di sana apa itu ada Sangira.
Yang jelas pemerintah telah menetapkan.
Daerah tujuan wisata, destinasi utama ada empat.
Yang pertama adalah Semarang dengan Pulau Karimun Jawa.
Yang kedua Solo dengan Sangirannya.
Yang ketiga adalah Borobudur dengan Dieng.
Yang keempat adalah mengenai Cilacap, Nusa Kambangan dan sekitarnya.
Empat destinasi utama ini menjadi harapan kita sebagai penggerak ekonomi di daerah masing-masing.
Ini adalah 4 destinasi wisata unggulan yang masuk dalam
Kalau misalkan kita berbincang tentang KSPN, apakah memang semua daerah di Indonesia mendapat predikat ini atau khusus Jawa Tengah?
Jadi di Jawa Tengah ini termasuk 10 ini ya pengembangan Bali baru.
Bahasa kita Bali Baru karena kita berharap, bahkan nasional itu berharap jangan hanya Bali saja yang dikenal untuk Indonesia.
Tapi ada Bali, Bali, Bali lainnya, ya salah satunya adalah di Jawa Tengah ini adalah di Borobudur.
Perlu diketahui bahwa Borobudur ini telah ditetapkan.
Sebagai pengelolanya adalah menjadi badan otorita tersendiri.
Jadi Borobudur dan sekitarnya ini saya kira ini perlu dikembangkan.
Yang dulu orang mengetahui Borobudur itu adalah Jogja.
Borobudur ada di Kabupaten Magelang.
Memang akses saat itu adalah yang lebih dekat, lebih mudah dari Jogja.
Nah, sekarang ini akses menuju ke sana oleh pemerintah Jawa Tengah sudah kita bangun.
Bahkan kawasan di sekitarnya sebagai pendukung dan penunjang juga ada.
Borobudur dengan Dieng.
Itu setiap tahun kita sudah ada event, di sana ada Borobudur Festival.
Bahkan hari hari besar agama Buddha, Waisak itu dilaksanakan di sana.
Di Candi Borobudur dan Mendut.
Saya kira ini perlu apa itu ya suntikan-suntikan stimulasi.
Baik dari pemerintah, kemudian juga dari dunia usaha.
Kemudian dari masyarakat dan juga media.
Harapan kami dari masyarakat Jawa Tengah.
Mari kita ke Borobudur sebagaimana kita juga ke Bali.
Kami akan siapkan paket-paket sehingga para wisatawan.
Baik itu Nusantara maupun wisata mancanegara itu bisa lebih tertarik.
Datang ke Jawa Tengah, khususnya di Borobudur dan sekitar.
Iya, Pak Puryono, seperti yang kita ketahui memang bahwa Candi Borobudur ini
Merupakan salah satu cagar budaya dunia yang sudah diakui oleh UNESCO.
Nah, sebenarnya di antara tiga destinasi unggulan lain yang dimiliki oleh Jawa Tengah,
Apakah ada salah satu di antaranya yang juga mendapat perhatian?
Khusus dari UNESCO.
Oh iya, seperti di Sangiran.
Sangiran itu kan ada ini ya, museum arkeologi di sana ada apa itu manusia purba.
Pithecanthropus erectus.
Itu aksesibilitasnya juga gampang.
Apalagi nanti tol Trans Jawa.
Itu exit tolnya adalah salah satunya di dekat Sangiran.
Itu bisa mudah dijangkau.
Dan di sana kita akan melihat bukan hanya apa itu si fosil-fosil dari Pithecanthropus erectus.
Juga ada gajah-gajah raksasa.
Dan ini di sekitarnya juga kita kembangkan ada beberapa wisata yang menarik.
Di Sangiran, yaitu Keraton Solo.
Ini wisata budaya.
Di Solo orang tidak asing lagi bahwa Solo ini adalah pusat budaya.
Budaya apa saja di sana ada.
Bahkan di sana ada sekolah tinggi seni.
Institut Seni Indonesia itu ada di sana mencetak para seniman.
Kemudian juga ada dalang, karawitan, seni suara, seni tari ada di sana.
Paket wisata ini secara terintegrasi.
Koneksitasnya juga bagus.
Ini akan menjanjikan bahwa Jawa Tengah ini.
Bisa melebihi provinsi yang lain.
Mungkin Bapak bisa sedikit membantu kami untuk memetakan.
Tipe atau jenis pariwisata apa saja?
Yang mungkin bisa dinikmati oleh pemirsa di Jawa Tengah, Pak? Ya.
Yang pertama tadi saya sampaikan.
Wisata yang di.
Jawa Tengah ini yang bisa kita lihat tadi.
Datang kita ke Semarang.
Di Semarang ini rentetannya.
Dengan kaitannya dengan Karimun Jawa.
Di Semarang itu kita bisa lihat.
Di city tournya itu yang pertama adalah.
Sampokong di sana adalah tempatnya ini berkumpul.
Ibadah teman-teman yang beragama Konghucu.
Dan di sana ada patung Cheng Ho.
Kita ke Lawang Sewu.
Ini peninggalan dulu dari PJK.
Apa itu si kereta api.
Ketiga adalah Kota Lama.
Yang Kertalama ini sekarang sedang dipoles oleh.
Pak Wali Kota Semarang dan luar biasa.
Mau lihat Nederland atau Belanda mini ya di Kota Lama itu.
Sekarang kita bangun di sana.
Kita renovasi, kemudian di sana juga ada gereja Blenduk.
Dari Kota Lama kita ke.
MAJT, Masjid Agung Jawa Tengah.
Yang di situ ada menara 99 meter tingginya.
Bisa berputar, kita bisa melihat.
Kota Semarang dan sekitarnya.
Kilometer ini ada makna tersendiri atau apa, Pak?
Di para pencetus dan pendirinya sudah luar biasa.
Kemudian yang berikutnya yang keempat kita ke.
Daerah Watugong, di sana ada pagoda.
Itu tempat juga ibadahnya teman-teman yang beragama Buddha.
Kemudian turun sedikit kita ke pura.
Tempat orang Bali beribadah.
toleransinya begitu kuat ya pak diantara masyarakat di jawa tengah
Jadi kita mengemas ini ya.
Semarang, Jawa Tengah umumnya.
Dan Kota Semarang sudah mengemas wisata itu sudah.
Bentuk satu kerjasama.
Kerukunan umat beragama.
Membangun dan membina.
Kita. Kemudian yang perlu juga kita ketahui.
Di Semarang itu kaya juga kuliner.
Kita sudah keliling-keliling.
Kita kuliner di sana ada bandeng.
Malam hari kita di sekitar Simpang Lima.
Kota yang tidak pernah mati.
Makanan apa saja ada dan terjangkau.
Kalau bahasa orang Jakarta murah.
Tapi kami dari Semarang ini harganya sangat.
Itu yang kami tawarkan.
Dan kondusivitas di daerah, di wilayah kami insya Allah.
Sehingga wisatawan itu akan lebih kerasan.
Aman itu salah satu kunci yang harus sangat diperhatikan ya Pak.
Terutama untuk masyarakat atau wisatawan dari mancanegara.
Kalau itu tadi mungkin Bapak sudah.
Wisata religi yang bisa kita nikmati di Jawa Tengah.
Lalu bagaimana dengan
Ecotourism atau wisata-wisata minat.
Khusus yang bisa kita dapatkan di Jawa Tengah.
Kalau di laut ini tadi saya sampaikan.
Karimun Jawa itu di sana ada 27 pulau.
Dan keindahan di sana.
Dan ke-27 pulaunya ini semuanya dibangun, Pak?
Untuk objek wisata?
Yang kita sedang bangun sekarang ada dua.
Pulau Karimun Jawa dan Kemujan.
Sedangkan yang lain ini juga kita.
Jadi keindahan di Karimun Jawa ini tidak kalah dengan.
Yang Bunaken dan lain sebagainya.
Itu masih alami.
Bahkan sekarang sudah mulai berkembang.
Bandara kita bangun.
Kemudian kapal yang.
Biasanya hanya satu dua, sekarang sudah.
Ada beberapa kapal untuk apa?
Dari Semarang maupun dari Jepara.
Menuju ke Karimun Jawa.
Sedangkan wisata alam lainnya.
Adalah di daerah Dieng.
Di daerah Dieng ini paket.
Wisata tadi, daerah tujuan wisata.
Utama paketnya Borobudur.
Dengan Dieng. Di sana ada.
Festival. Ini yang potong rambut gimbal.
Ini mungkin di Indonesia hanya ada di.
Di Dieng. Itu luar biasa.
Juga ngejazz di atas awan.
Ngejazz di atas awan. Nanti kita akan bahas lebih lanjut.
Bang Aziz ya Iya.
Itu di Dieng sudah kita lakukan.
Ini event-event seperti ini kita lakukan.
Karena apa? Dalam rangka mengembangkan.
Budaya. Ini pertama kita harus.
Juga bisa mempromosikan.
Juga sering dilakukan event-event.
Dan juga yang lebih penting lagi bagaimana.
Dan juga para pelaku-pelaku wisata.
Itu betul-betul paham dan.
Melaksanakan tentang Sapta.
Pesona wisata itu. Itu yang penting.
Iya, bahwa tadi Bapak.
Sudah menyebutkan ada
Potensi wisata yang ada.
Di Jawa Tengah ini jumlah yang sangat
Luar biasa ya Pak. Padahal kalau misalkan kita
Bandingkan antara Jawa Timur,
Jawa Tengah, dan juga Jawa Barat.
Luas wilayah Jawa Tengah ini paling kecil, tapi
Ternyata potensinya begitu besar ya Pak? Iya.
Iya, jadi memang ini.
Kami memang terus berbenah.
Terhadap jumlah potensi.
Wisata yang luar biasa tadi.
Baik wisata alam, budaya.
Kemudian wisata minat khusus.
Kemudian wisata religi.
Kemas dan kebetulan.
Mempunyai prioritas bagaimana infrastruktur.
Menuju ke obyek-obyek wisata itu kita perbaiki.
Yang ada hotel-hotel yang bertaraf.
Ini harus. Kemudian yang kedua.
Adalah servis dan pelayanan.
Jangan sampai wisata apa itu.
Para wisatawan hadir itu.
Justru mereka merasa.
Apa itu merasa kecewa.
Harapan kami dia datang sekali.
Kembali lagi dengan membawa 10 orang temannya.
Teman-teman dari instansi yang berasal.
Dari luar Jawa Tengah datang ke.
Semarang, saya selalu promosi.
Paling tidak kalau ke Semarang.
City tour harus dilakukan terhadap enam titik tadi.
Saya berikan gratis fasilitas.
Bis gratis, kemudian guide.
Supaya ini salah satu bentuk promosi dan fasilitasi.
Kepada mereka.
Nah, ada 612 potensi wisata yang ada di Jawa Tengah.
Dan juga fasilitas-fasilitasnya.
Seperti apa nanti kita akan membahas lagi.
Di segmen selanjutnya ya Pak.
Ya, dan pemirsa, Insiders akan segera kembali.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Ya, pemirsa, Anda kembali lagi bersama kami.
Di CNN Indonesia Insiders yang
Dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan
Informatika Provinsi Jawa Tengah.
Dan masih bersama Sekretaris Daerah Provinsi.
Jawa Tengah, Dr. Insinyur Sri Puryono.
KSMP. Nah Pak, tadi Bapak sudah
Menyebutkan ada banyak sekali destinasi.
Wisata yang kita bisa kunjungi.
Di Jawa Tengah ya Pak, ada area wisata.
Lalu bagaimana dengan edutainment, Pak?
Para wisatawan yang ingin berkunjung ke Jawa Tengah.
Ya, jadi begini.
Para wisatawan ini bukan hanya.
Menghibur diri, tapi juga ada.
Ke Borobudur, dia bisa cerita.
Pulangnya itu bisa menularkan.
Ceritanya itu untuk mengedukasi.
Teman yang lain, oh Borobudur itu.
Adalah candi dibuat tahun sekian.
Oleh agama ini.
Kemudian ada hal-hal yang menarik di sana.
Dia bisa sampaikan. Demikian juga.
Misalnya berkunjung ke arkeologi.
Tentang itu Sangiran.
Ini bisa bercerita.
Itu begini ceritanya ada.
Juga di daerah-daerah seperti Karimun.
Jawa. Orang taunya kalau.
Itu harus jauh-jauh ke sana.
Kenapa harus jauh-jauh? Kita udah punya.
Mari kita undang.
Mari kami undang untuk datang ke Karimunjara.
Berwisata laut sana dengan.
Begitu indah, begitu nyaman.
Dan begitu segar. Karena di sana juga ada.
Kita buat di sana ada tracking.
Hutan mangrove itu.
Kemudian kita bisa.
Naik ke menara yang kurang lebih tingginya ada 25.
Meter bisa melihat.
Bagaimana keagungan Tuhan.
Laut lepas pantai bisa kita lihat.
Pulaunya itu tidak besar, Karimun Jawa itu.
Sehingga semua bisa kita lihat.
Ya, tapi pastinya Pak, ketika kita berbicara mengenai wisata.
Salah satu persoalan yang sering kali kita
Temui adalah akses.
Kemudian fasilitas. Lalu bagaimana?
Proyek-proyek yang saat ini.
Sedang dilakukan oleh Pemprov Jawa Tengah.
Untuk meningkatkan fasilitas.
Bagi para wisatawan ke sana.
Terima kasih Mbak Dian, ini memang benar.
Itu harus kita dukung.
Jadi kami sudah.
Dan sedang mengembangkan itu.
Itu ke Karimun Jawa.
Dulu kapal itu.
Jam, 4 jam, sekarang udah pakai kapal cepat.
Kemudian Bandara Dewandaru.
Sudah kita kembangkan, pesawat bisa.
Kita akan kembangkan lagi wisata apa itu.
Bandara-bandara selain Bandara Ahmad Yani.
Yang pertama adalah Bandara Wirasaba.
Itu di Purbalingga.
Itu namanya nanti Bandara Jenderal Besar Sudirman.
Karena Jenderal Besar Sudirman.
Dan ini bisa untuk diakses ke wilayah mana saja?
Wilayah selatan itu meliputi Blora?
Bukan, daerah selatan itu adalah.
Daerah apa itu Banyumas.
Borobudur bisa di situ.
Kemudian daerah Cilacap.
Kemudian yang kedua adalah.
Di Wanderu tadi, di apa itu di Karimun.
Yang ketiga juga ngeloram.
Mengurangi daerah Blora.
Blora itu untuk akses daerah.
Utara Timur. Ini perbatasan dengan
Jadi kalau Mbak Diana berasal dari Jawa Timur.
Akan paham itu perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah.
Akan dibangun Bandara Ngurah.
Dan juga Trans Jawa, tol Trans Jawa.
Ini sudah nyambung.
Insya Allah nanti Lebaran ini.
Sudah bisa dilewati, jadi Jakarta.
Sampai ke Surabaya.
Dan kemarin alhamdulillah saya sudah mencoba.
Tolnya Surabaya sampai ke Kertosono.
Lebih cepat ya Pak ya?
Oh ya lebih cepat. Saya Hemat waktu berapa?
Kurang lebih 4,5 jam sampai 5 jam.
Saya kemarin hanya 2,5 jam.
Hampir separuh sendiri. Belum lagi.
Tol yang ada di Jawa Tengah.
Mulai dari Brebes.
Jawa Barat masuk Brebes.
Nanti sampai ke Mantingan, Jawa Timur.
Sudah oke, pokoknya enggak usah.
Itu tidak usah ragu-ragu.
Untuk hadir dan datang di Jawa Tengah.
Dan perlu saya sampaikan juga, Mbak.
Ini Jawa Tengah juga tidak ingin ketinggalan.
Seperti Jawa Timur, Jawa Barat maupun Bali.
Jawa Timur punya Jatim Park.
Jawa Barat juga punya.
Bali juga ada.
Jawa Tengah sedang merintis.
Dan ini sudah dalam proses.
Dan letaknya tidak jauh dari kota Semarang.
Jateng Park begitu disebutnya, Pak.
Kira-kira seperti itu.
Kira-kira kapan akan mulai beroperasi, Pak?
Ini sekarang ini sedang proses kontrak kerja.
Antara pihak pengembang dengan.
Kami yang menyediakan itu lahannya.
Dari Perhutani dan pemerintah provinsi.
Kalau itu jadi, insya Allah itu.
Menjadi segitiga berlian.
Kemudian DIY jelas dan Jateng.
Jadi saya menginginkan ya.
Kalau memang orang Jawa Tengah dan sekitarnya.
Liburan piknik nggak usah jauh-jauh lah.
Hanya saja memang PR-nya kita.
Jawa Tengah harus lebih cerdas.
Lebih pandai.
Lagi mengemas.
Tentang potensi wisata yang ada di Jawa Tengah.
Iya, kalau tadi aksesibilitas di
Transportasi laut sudah, transportasi udara sudah ada.
Darat ada, lalu bagaimana dengan lautnya, Pak? Ya.
Tanjung Mas memang tidak sebesar.
Atau tidak sedalam di Tanjung Priok.
Maupun Tanjung Perak.
Ini juga untuk menuju ke situ.
Ada nanti Tanjung Pelabuhan Internasional.
Itu sedang dalam proses pengembangan ini.
Kalau itu ada nanti.
Lebih banyak yang singgah di Jawa Tengah.
Bahwa artinya selama ini juga sudah ada kapal pesiar yang.
Sudah, kapal pesiar sudah.
Mampir ke kami, transit ke kami.
Itu 2.000, 3.000 orang datang.
Kemudian kita suguhkan.
Kemudian juga kita berikan.
Apa itu si.
Buah tangan dari Jawa Tengah.
Handmade dan juga handicraft dari Jawa Tengah.
Dan tentunya mereka juga akan terkesan.
Yang mereka minati banyak.
Itu adalah wayang.
Kalau melihat itu, kalau ke Jawa Tengah itu kalau tidak bawa wayang.
Itu rasanya belum sampai Jawa Tengah. Nah, ini.
Ini sudah menjadi trademark tersendiri.
Menjadi brandingnya Jawa Tengah.
Saya sangat senang kalau mereka datang.
Tentunya juga kita harus siap.
Kita harus sambut mereka sebagai tamu kita.
Dan mereka harus
Lah dalam artian.
Di Jawa Tengah.
Sehingga apa yang dia belanjakan.
Apa yang dia beli.
Itu akan berdampak pada.
Ekonomi rakyat yang ada di sekitarnya.
Tapi artinya bahwa.
Sarana, prasarana dan juga transportasi ini.
Sudah terkoneksi dari
Hingga ke lokasi wisatanya ya Pak.
Sampai ke kota terkecilnya pun sudah terkoneksi.
Ya inilah sinergitas antara pemerintah pusat.
Dalam hal ini jalan nasional dan jalan tol.
Jalan milik provinsi.
Kemudian jalan kabupaten dan jalan desa.
Ini sudah bersinergi.
Borobudur kita sudah siapkan.
Padahal itu kalau tidak kita lakukan.
Orang itu akan mengalami kesulitan.
Misalnya kalau dia.
Datang di Tanjung Mas.
Itu waktu dia kan hanya 2-3 jam.
Jangan sampai lebih dari itu.
Kalau dia lebih dari itu dia akan jenuh.
Makanya program pemerintah.
Ini akan membuat jalan tol.
Dari Mbawen, dari Semarang ke Jogja.
Ini sedang ada.
Insya Allah ini perintah presiden.
Ya, insya Allah lah.

Kalau itu sudah, itu namanya Joglo Semar.
Jogja, Solo, Semarang.
Itu akan terkoneksi dengan baik.
Waduh, itu pergerakan ekonomi luar biasa.
Tapi kira-kira berapa banyak wisatawan yang ditargetkan?
Untuk datang ke Jawa Tengah.
Di tahun 2018 ini, Pak? Ya, 2018.

Bahkan ini target dari pusat.
Tahun kemarin kami.
sekitar tujuh ratus delapan puluh ribu
Kemarin belum mencapai target.
Karena kemarin ada situasi apa itu.
Itu yang global yang berpengaruh terhadap kita.
Sehingga dampaknya itu sampai ke kita.
Kalau target kami nasional.
Itu belum bisa tercapai.
Tapi kalau target regional.
Provinsi ini sudah tercapai.
Sesuai dengan target yang sudah dicanangkan.
Selama 5 tahun di dalam RPJMD kita.
Oke, nah Pak Asri Puryono,
Ini ada banyak sekali event-event.
Yang bisa kita temui di Jawa Tengah.
Kita akan mengulasnya di segmen selanjutnya.
Dan pastinya pemirsa akan menantikan itu.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana.
Tetaplah bersama kami di Insiders.
Akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kembali lagi bersama CNN Indonesia.
Insiders yang dipersembahkan oleh
Dinas Komunikasi dan Informatika.
Provinsi Jawa Tengah.
Dan kita kembali lanjutkan perbincangan tentang
Pesona Provinsi Wisata Jawa Tengah.
Apa saja yang pastinya saat ini
Dinanti juga oleh pemirsa yang akan diselenggarakan.
Di Jawa Tengah dalam waktu dekat, Pak? Iya.
Event yang waktu dekat.
Di bulan apa itu Agustus.
Borobudur Marathon ini nanti akan kita
Laksanakan yang keenam kali.
Ini yang menarik, kita.
Sajian atau mengemas Borobudur.
Maraton itu para peserta.
Ini Borobudur Marathon.
Seperti ini ya Pak situasi.
Ini kan teman-teman kita yang dari luar negeri.
Pesertanya itu 15 sampai.
Ribu kemarin tuh.
Bahkan banyak juga peserta dari mancanegara.
Mancanegara. Jadi dia
Sambil ini, sambil berlari, ikut.
Itu dia bisa menikmati kuliner.
Bisa menikmati kesenian di
Masing-masing titik desa itu.
Jadi desa yang dilewati itu dia menyajikan.
Apakah itu jathilan.
Apakah itu tari topeng ireng.
Apakah itu apa itu.
Si tari-tarian lokal yang ada.
Itu sangat berkesan mereka itu.
Sehingga besok lagi kita akan.
Sajikan dalam bentuk yang berbeda.
Pokoknya kuncinya adalah di inovasi.
Ini yang di.
Borobudur Marathon. Kemudian yang
Khususnya di sana ini.
Pemotongan rambut gimbal itu.
Ya. Sangat dinantikan oleh
Wisatawan mancanegara juga.
Ini kan ada seni budaya Dieng ini.
Merupakan apa itu yang.
Khas. Saya kira tidak ada dilakukan di daerah.
Lain. Dan di situ ritualnya.
Rambutnya kalau permintaannya itu.
Disanggupi oleh orang tuanya.
Tentunya sesuai kemampuan.
Jadi dia ada yang minta sepeda.
Ada yang minta.
Apa itu si.
Mainan, ada yang minta.
Mungkin sekarang zamannya sudah zaman baru.
Ini mungkin minta handphone.
Seri yang terbaru misalnya.
Dan ini prosesinya dilakukan.
Bersama-sama beberapa anak.
Iya, begitu? Iya, secara keseluruhan.
Itu dilakukan bersama-sama. Yang tadi saya sampaikan di situ.
Juga akan dilaksanakan.
Hiburan itu adalah.
Just di atas awan.
Ada musik di atas awan seperti apa ya Pak ya?
Dilakukan ini dengan background yang.
Apa itu yang indah sekali.
Di sana kan ekoturismenya memang luar biasa.
Di sana juga ada Tlogowarno.
Itu ada telaga yang
Airnya itu berwarna berbeda.
Kemudian ada Kawah Sikidang.
Kawah Sikidang cerita legendanya.
Juga luar biasa.
Jadi ada Putri Ratu.
Dilamar oleh apa itu si.
Seseorang yang bisa.
Menyelesaikan kemelutnya di kerajaan itu.
Karena yang lamar ini adalah.
Sehingga ratunya kan tidak mau.
Dia minta, saya tolong dibuatkan telaga.
Begitu dibuat telaga.
Dia sampai dalam ditimbun.
Nah, itulah namanya dengan apa itu si Kawah Sikidang.
Ini ada cerita belum lagi.
Si Sil Karimun Jawa.
Festival budaya yang kita lakukan.
Setiap tahun ini adalah.
Pentas seni budaya nasional.
Apa itu Jawa Tengah.
Setiap hari ulang tahun Jawa Tengah kita lakukan.
Biasanya kita lakukan di tanggal 15 Agustus.
Itu budaya yang ada di Jawa Tengah.
Kita undang juga.
Bahkan dari Cina kemarin, dari Fujian ikut datang.
Yang sister province dengan kita.
Kita undang dan dia datang.
Nah, ini teman-teman aja.
Dari CNN besok akan kita undang.
Untuk hadir di sana.
Supaya bisa memberikan, cobalah.
Dari CNN Group apa akan tampilkan.
Di dalam apa itu pentas seni budaya Jawa Tengah ini.
Dengan potensi wisata yang begitu besar.
Bagaimana Anda merangkul masyarakat?
Sehingga bisa bersinergi secara positif.
Dan juga memberikan implikasi yang positif.
Ini tidak kurang dari.

Dan kita juga tidak menafikan.
Masyarakat pedesaan, masyarakat lokal.
Kalau tidak kita libatkan masyarakat.
Kita sudah bentuk desa-desa wisata.
Yang dekat dengan kota Semarang itu.
Di Desa Kandri, Kecamatan Gunung Pati.
Itu satu desa itu sudah merupakan.
Kemasan desa wisata.
Dengan sajian-sajian keindahan.
Kemudian dengan kulinernya.
Produk produk rumah tangganya.
Kemudian juga pentas seninya.
Disediakan di situ bahkan.
Itu dengan harga yang sangat murah menurut saya.
Itu bisa disediakan di sana.
Saya kira ini perlu dicoba.
Dan saya mengundang kepada para pemirsa sekalian.
Untuk hadir di Jawa Tengah.
Pesona wisata Jawa Tengah itu bisa kita.
Nikmati dan kita buktikan.
Iya, bahwa berwisata nggak usah jauh-jauh.
Cukup ke Jawa Tengah saja begitu ya Pak.
Dengan ribuan destinasi wisata yang sangat menarik tadi.
Pak Sri Puryono, terima kasih banyak atas waktunya.
Telah bergabung bersama kami. Demikian perbincangan kita kali ini.
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan pemirsa, demikian CNN Indonesia Insiders.
Yang dipersembahkan oleh
Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Tengah.
Saya Diana Dwika undur diri.
Terima kasih, sampai jumpa.
Anda baru saja menyaksikan.
Insiders with Pemprov Jawa Tengah.